Ya, Lebaran telah tiba.
Bagi Anda yang ingin berlebaran dengan manisnya coklat,
Anda patut mencoba olahan si manis ini.
Iya, di Lebaran tahun ini.
Sebuah gerai coklat di Surabaya menampilkan
Aneka sajian coklat berbentuk unik.
Bersama aneka rasanya.
Bagaimana uniknya coklat Lebaran ini?
Begitu memasuki gerai satu ini.
Nuansa Timur Tengah menyeruak di dalamnya.
Ya, dalam menyemarakan momen Lebaran.
Sebuah gerai coklat di Jalan Biliton, Surabaya.
Sengaja membuat pernak-pernik dan souvenir makanan.
Khusus berbahan coklat murni.
Rasa coklat yang lezat dan bentuknya yang unik.
Cocok disajikan untuk tamu yang datang berkunjung.
Seperti tahun-tahun sebelumnya.
Aneka bentuk coklat itu bertema nuansa Timur Tengah.
Mulai dari miniatur masjid,
Beduk tiga dimensi.
Gerai coklat ini juga menyajikan aneka olahan coklat warna-warni.
Yang dikemas seperti film animasi Finding Nemo.
Dan ikan hiu pari.
Tentunya semuanya terbuat dari coklat murni.
Yang manis dan lezat.
Lebih ke warna-warni, jadi full color.
Untuk produknya sama seperti yang tahun-tahun kemarin.
Lebih ke yang Timur Tengah seperti itu.
Selain unik dan enak,
Sajian aneka coklat ini juga memiliki beragam manfaat bagi tubuh dan bebas dari penyakit.
Setiap buah olahan terbuat dari coklat murni serta bebas dari pemanis buatan.
Ya kalau Lebaran.
Dia ulang tahun pasti larinya ke sini buat coklat.
Kan kumpul-kumpul sama keluarga.
Banyak anak-anak kecilnya suka coklat.
Rasanya manis, legit, enak gitu ya.
Anak-anak suka.
Kakek-kakek, nenek-nenek juga suka.
Oh, gitu. Yang
Coklat bertema Lebaran ini cukup terjangkau harganya.
Cukup merogoh kocek Rp200.000 hingga Rp500.000.
Anda sudah bisa membawa pulang parsel unik ini.
Nah, jika Anda belum punya buah tangan untuk dibawa pulang,
Tidak ada salahnya membawa coklat unik ini untuk oleh-oleh keluarga di rumah.
Lukman Rozak, Surabaya.